Ya, dan lantas siapa sajakah yang memenangi nominasi-nominasi yang terdapat dalam perhelatan Oscar kali ini?
Berikut daftar pemenang Oscar hingga pukul 10 lewat 45 menit.
Ya, untuk film dokumenter terbaik ini diraih oleh Heaven is a Traffic on Jam on.
Dan juga penyuntingan terbaik diraih oleh film Dunkirk.
Dan selanjutnya film animasi terbaik ini tentu saja Anda sudah menyaksikan, itu Coco.
Dan juga artis pendukung terbaik ada Allison Janney dari film I, Tonya.
Dan daftar selanjutnya adalah aktor pendukung terbaik adalah Sam Rockwell dari film Three Billboards Outside.
Ebbing, Missouri, dan juga lagu film animasi terbaik ada Remember Me, Coco.
Yang sudah Anda saksikan di program sebelumnya dulu di program After.
Dan daftar pemenang selanjutnya adalah Ya, untuk mengetahui suasana acara penghargaan Oscar ini sudah tersambung melalui sambungan.

Penghargaan tadi sudah sempat diserahkan untuk aktor dan juga aktris pemeran pendukung terbaik.
Kemudian film animasi terbaik, dokumenter terbaik dan sebagainya.
Lalu sejauh ini bagaimana suasana terkini di sana?
Dan apakah memang ada kejutan khusus nih dari ajang Oscar kali ini?
Wah, ini memang sangat ditunggu-tunggu ya untuk pengumuman Oscar.
Karena masih berlangsung dan acaranya juga di dalam gedung ini masih berlangsung.
Jadi saya masih bisa melaporkan orang-orang masih menunggu hasil untuk kategori-kategori yang bergengsi.
Dan tadi ada salah satu kategori yang ditunggu yaitu sinematografi.
Dan sinematografi ini mencalonkan salah satu wanita pertama yaitu.
Sayangnya dia tidak menang dan yang menang adalah justru Roger Deakins dari Blade Runner.
Dan itu sudah keluar, tapi juga masih ada kategori-kategori lainnya yang masih ditunggu.
Kejutan-kejutan lainnya pasti ada.
Mungkin untuk Best Picture atau film terbaik masih juga bisa ditunggu begitu, Alfian.
Ya, kalau berbicara soal Best Picture ini kan banyak sekali film-film keren ya istilahnya ya.
Kemudian Lady Bird.
Kemudian Darkest Hour.
Kemudian ada Dunkirk.
Dan juga Get Out.
Kalau menurut perkiraan Anda nih Ian yang ada di sana.
Kira-kira film dari sejumlah film Best Picture ini mana yang bisa dikatakan paling unggul gitu?
Kalau dikatakan dari banyaknya nominasi, kita sudah tahu bahwa The Shape of Water mendapatkan 13 nominasi.
Dunkirk mendapat 8 nominasi.
Dan film Phantom Thread juga mendapat 8 nominasi.
Dan film lainnya seperti.
Tapi memang kita bisa lihat bahwa dari yang lain-lainnya seperti Get Out.
Ataupun juga Call Me By Your Name.
Dan juga lainnya atau The Post itu juga masih berpeluang untuk mendapatkan film terbaik.
Seperti bisa dilihat pada tahun lalu, event film kayak blockbuster seperti La La Land.
Ternyata dikalahkan oleh sebuah film yang dengan budget kecil seperti Moonlight.
Jadi tergantung dari anggota Ampas yang sejumlah 7.200 orang ini.
Yang memilih pada bulan Februari lalu.
Jadi kalau saya menurut saya.
Saya melihatnya mungkin karena saya suka dengan Three Billboards Outside Ebbing, Missouri.
Karena saya sudah nonton 2 jam.
Dan itu selalu terperangah dengan acting Frances McDormand dan juga Sam Rockwell.
Jadi saya suka sekali dengan film itu.
Mungkin itu buat saya.
Oke, kalau saya lebih tertarik mungkin pada film The Post ya.
Gimana Meryl Streep lebih kelihatan kerennya gitu di film ini.
Lalu selanjutnya nih kalau kita berbicara mengenai masuknya.
Beberapa perhelatan terakhir seperti Golden Globes.
Kemudian BAFTA kemarinnya di Inggris sempat dimasukkan isu mengenai pelecehan seksual.
Lalu sejauh ini apakah
Kan kalau kita lihat di ajang Academy Award ini.
Pakaiannya sudah tidak hitam-hitam lagi.
Sudah justru lebih berwarna lagi.
Apakah ada unsur unsur politis tertentu yang ingin dimasukkan?
Sebenarnya dalam ajang Oscar kali ini?
Ya, ada tentunya.
Karena memang di ajang Golden Globe.
Kemarin juga kita melihat ada tagar Time's Up.
Ini mengangkat anti pelecehan seksual.
Atau menentang pelecehan seksual yang terjadi dalam industri perfilman.
Terutama di Hollywood yang telah mengakar dan sulit untuk diberantas.
Tapi saat ini mereka sudah berani untuk berbicara.
Makanya ada #MeToo dan juga Time's Up.
Dan ternyata itu menjadi isu salah satu yang dibicarakan.
Tapi tidak terlalu banyak untuk Oscar.
Karena Oscar ternyata justru fokus terhadap yang namanya pengendalian terhadap pembelian senjata api.
Atau kekerasan menggunakan senjata api.
Mengingat baru baru ini di Amerika terjadi.
Kejadian penembakan di sekolah.
Yang menewaskan 17 orang.
Jadi bisa dilihat beberapa selebriti dan juga sinias-sinias mengenakan pita berwarna oranye.
Dan juga pin berwarna oranye.
Itu untuk mendukung dia diketatkannya.
Diketatkannya penggunaan pembelian senjata api di Amerika.
Dan akan ada rally ataupun juga demo pada tanggal 24 Maret nanti.
Di Washington DC yang besar besaran.
Dan para selebriti ini memohon kepada orang-orang untuk mendukung acara ini.
Yang dipromotori oleh anak-anak sekolah atau anak-anak SMA.
Dari korban penembakan tersebut.
Begitu malam ini kayaknya itu yang salah satu menjadi sorotan.
Baik, terima kasih Yan Umar.
Reporter VOA Indonesia atas informasi Anda.
Nanti kami akan kembali bergabung bersama Anda.
Untuk mendapatkan perkembangan terbaru seputar perhelatan Oscar kali ini.